Ajukan pinjaman melalui aplikasi Motion Banking.
Nak Dimas itu memang benar-benar baik ya.
Nak Dimas juga bisa membantu.
Sama teman-teman Bapak yang lain.
Ya sudah, Nak Apoy, Nak Opi.
Bapak sekarang mau pergi.
Masih ada urusan lain.
Jangan lupa main ke rumah ya.
Apa kalian pernah menyerah?
Nyerah terus, ngeluh terus.
Kalian benar-benar menyerah?
Enggak, saya mah bercanda, Ustadz. Faang yang serius.
Sekarang bagaimana perasaan kalian?
Telah bertemu dengan saya.
Bertemu dengan orang yang kalian cari selama ini.
Iya, nggak bisa dijelasin dengan kata-kata, Ustaz.
Tapi kan gak sama rasanya.
Waktu kalian untuk memutuskan menyerah.
Nah, itulah yang dinamakan.
Udah pasti akan mendapatkan kemenangan.
Ya seperti kalian ini.
Sekarang kita mau ke mana lagi?
Kita jalankan amanah Umi.
Yaitu mencari rimba.
Semangat dulu, Ustaz.
Ustadz, boleh nanya lagi nggak?
Kan Ustadz Jul ini kan jualan roti.
Eh, kamu nanya teh meni gak sopan.
Bukannya gak usah, gue cuma nanya.
Saya ini setiap sore ngajar di madrasah.
Gelar ustadz itu bukan untuk bangga-bangga.
Tapi.
Ya, seperti nama kita ini.
Orang tua kita itu pasti menaruh harapan pada kita.
Dari nama yang mereka beri.
Kayaknya kita udah di Rawabunga nih.
Ah.
Tahu.
Biasa aja kali, nggak usah begini.
Nggak usah, biasa, biasa, biasa aja.
Poi, jangan marah-marah.
Ini bulan puasa lu udah nahan lapar, nahan aus.
Kelamaan, kelamaan, kelamaan, kelamaan.
Ke mana lagi kita nih?
Ke kantor kelurahan, terus kita tanya nama penduduk yang namanya Fadlan.
Ide gua kan?
Muke kayak lo.
Yang ada lu disangka maling.
Digebukin orang masuk penjara.
Ngaca, lihat muka lu.
Ini bulan puasa.
Malaikat lewat nyatet omongan kita berabe.
Beneran masuk penjara lagi mau loh?
Gue ngeliat kayak Pak Waluyo itu.
Assalamualaikum, Pak.
Waalaikumsalam. Nah, Poy.
Kita bisa ketemu di sini ya.
Nah, memang kita kebetulan lagi cari-cari alamat, Pak.
Akhirnya ketemu bapak.
Mohon maaf, Bapak sendiri habis dari mana ya?
Tadi Bapak baru ketemu sama kawan Bapak di sekolah ini.
Sekalian kasih obat dan vitamin dari Nak Dimas.
Oh, emangnya Dokter Dimas suka kenal-kenal gitu sama teman-teman Bapak gitu?
Nak Dimas itu kenal.
Karena Bapak suka mengenalkan Nak Dimas sama teman-teman Bapak.
nah mak bapak
Nak Dimas itu baik loh.
Suka memberikan pengobatan gratis.
Wah, Nak Dimas itu memang benar-benar baik ya.
Mudah-mudahan Nak Dimas juga bisa membantu sama teman-teman Bapak yang lain.
Ya sudah, Nak Apoy.
Bapak sekarang mau pergi.
Masih ada urusan lain.
Jangan lupa main ke rumah ya.
Lu sama Dokter Dimas.
Dokter Dimas dikenalin sama teman temannya Pak Waluyo.
Lo dikenalin sama teman-temannya Pak Waluyo.
Baru gitu aja.
Jangan marah marah aja.
Puasanya batal.
Emang tuh si Dimas.
Gak heran gue, dia ada di mana-mana.
Gue tahu si Dimas suka ngasih obat vitamin sama Waluyo dan teman-temannya.
Tapi gua akan ngasih yang lebih daripada yang Dimas kasih.
Gue pengen tahu nih.
Gua akan kasih pete.
Apaan?
Tawa lo yuk.
Gue tahu si Dimas suka ngasih obat vitamin sama Pak Waluyo dan teman-temannya.
Tapi gua akan ngasih yang lebih daripada yang Dimas kasih.
Gue pengen tahu nih.
Gua akan kasih pete tiap hari.
Apaan ini?
Pak Waluyo.
Pete lu mau kasih ke Pak Waluyo.
Yang ada tuh Pak Waluyo.
Kalau kagak, gagal ginjal.
Gue lagi nahan ya.
Gue gulung lu.
Kita mau ke mana lagi nih, Bang Ustadz?
Iyo, kita naik angkot apa terus jalan?
Udah Ustadz, kenapa dibuang?
Ana tidak mau pakai barang haram.
Ana mau jauh-jauh dari barang haram itu.
iya pak walu
Bertahun-tahun belajar di pesantren.
Apakah pernah sekalipun diajarkan memakai barang haram?
Kagak pernah, Bang Ustadz.
Indak pernah sih.
Kalau begitu kita cari yang halal.
Ilmu antum kan masih cetek.
Masih seujung kuku.
Untung antum jalannya sama ana.
Yanti. Baru.
Datang.
Harusnya salah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Teh. Ini teh Neneng teh.
Iya, Adi Mas yang seger teh.
Tapi teteh teh jangan GR dulu, soalnya Neneng juga dikasih.